Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Membongkar praktek penipuan investasi bodong berkedok perdagangan mata uang asing atau forex.
Senilai 15 miliar rupiah.
Menurut Kabid Humas Polda Jatim, tersangka berinisial PP adalah
Pemilik perusahaan investasi Raga Manajemen Consultant.
Di perumahan Citra Garden Cluster Green Hill, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tersangka menjerat korban dengan menawarkan kerjasama penanaman modal investasi.
Namun saat jatuh tempo, korban tak bisa mengambil modal investasi yang telah disetor.
Karena telah habis digunakan pelaku untuk memenuhi kebutuhan pribadi.
Tidak diberikan dengan alasan transaksi forex macet terkena imbas pandemi COVID-19.
Ada perwakilan pelapor.
Sebanyak satu orang mewakili 15 orang. Ke 15 orang.
Ini sudah menginvestasikan kepada tersangka sebanyak 5.
Miliar. Ya, berarti masing-masing per orang 1 miliar ataupun juga kurang ataupun lebih.
Akumulasi semuanya nilainya total ada 15 miliar.
dari total dana yang kita taruh
nalutnya berapa mbak
Dari total dana yang kita taruh. Nah,
Berapa, Mbak, waktu itu? Ada lah, Mas. Kita nggak bisa sebutkan. Sempat dibayar nggak sama pelaku ini? Beberapa teman ada yang dibayar, ada yang enggak.
Kalau Mbak sendiri nggak dibayar?
Dari peristiwa ini, polisi telah menangkap tersangka berikut barang bukti berupa
Di antaranya buku rekening, mobil, dan BPKB kendaraan.
Diperkirakan masih ada korban lain yang belum melapor.
untuk itu diterima oleh bpnb kedengar bukit peribadi
Jatim akan membuka posko pengaduan terkait kasus investasi bodong ini.
Sejumlah nasabah perusahaan asuransi jiwa PT Asuransi Jiwa Kresna atau Kresna Life.
Rabu sore mendatangi Sentra Pelayanan Satu Atap Polda Metro Jaya.
Untuk melaporkan pengurus serta pimpinan perusahaan.
Pasalnya, perusahaan yang bergerak di bidang asuransi jiwa tersebut.
Telah melakukan gagal bayar uang para nasabah yang jika digabungkan berjumlah 50 miliar rupiah.
Menurut kuasa hukum para nasabah, ini merupakan laporan kedua yang dilakukan.
Para nasabah juga telah melakukan somasi kepada otoritas jasa keuangan.
Yang tidak bisa mengawasi perusahaan asuransi Kresna Life.
Terlebih telah dicabutnya sanksi untuk mereka.
Diduga ini ada dugaan tindak pidana asuransi yang merugikan klien kami.
Senilai 50 miliar rupiah, kurang lebih 50 miliar rupiah.
Dan sehingga kami perlu menegaskan bahwa ini adalah laporan kedua.
Terhadap mereka yang mereka harus.
Wajib untuk menghadiri apabila nanti diperiksa.
Karena ini sudah terlalu berlarut-larut.
Kami sudah mensomasi OJK karena OJK terlalu berbelit-belit.
Tidak melakukan pengawasan yang baik terhadap Kresna Life.
Bagaimana mungkin OJK melakukan pencabutan sanksi terhadap Kresna Life?
Sementara korban masih banyak yang belum dibayar.
Kini para nasabah berharap agar uang mereka segera dikembalikan oleh PT Asuransi Jiwa Kresna.
Dan kepolisian diminta segera memeriksa para terlapor.
Tim Liputan CNN Indonesia.